Mirna, saya pamit ya. Tolong jaga Rena baik-baik. Ya Om, pasti Om. Rena, Opa pamit dulu ya.
Waduh, cucu opa yang cantik sekali. Belajar yang rajin ya sayang ya.
Tuh dengar Pak, enggak kok. Sama sekali nggak ngerepotin kok, Pak. Kalau misalkan Papa pulang.
Aku malah yang khawatir tau.
Aku takut kalau papa kenapa-napa dan siapa yang ngurusin papa? Kamu tenang aja.
Papa kan kuat, udah tenang aja. Kalau papa ada apa-apa, papa tinggal telepon kamu atau.
Langsung ke sini aja ya kan? Bisa. Ya. Jadi Papa pamit hari ini mau pulang. Ya udah.
Kalau gitu aku sama Mas Al yang nganterin papa ya. Gak apa-apa ya, Mas? Iya. Gak usah, gak usah, gak usah, gak usah, Din.
Papa gampang, ntar tinggal telepon taksi online aja. Oh gitu.
Ya udah, kalau ada apa-apa, Papa nanti telepon aku ya. Ya sayang. Pintu rumah saya masih sangat terbuka.
Kalau papa mau nginep lagi. Iya. Betul, Pak.
Langsung pergi.
Gak mau sarapan dulu? Enggak, aku buru-buru.
Nino pasti mau ke lembaga tes DNA heksagonal. Gue nggak bisa diem aja. Ini semua nggak boleh terbongkar.
Ini udah pergi.
Gak ada jalan lain.
Elsa, Mas, bentar.
Tapi lo kenapa sih gak waspada sama sekali?
Lo tau nggak?
Nino dapat rambutnya Reina buat tes DNA.
Lo gak tau kan?
Nino dapetin dari ikat rambutnya Reina.
Pergi ke lembaga tes DNA heksagonal.
Buat kasih sampel itu.
Kamu tahu dari mana?
Ya gue lihat sendiri, Mbak.
Mbak denger ya.
Gue bener-bener udah muak.
Gue muak banget.
Nino terus terusan ngurusin Reina.
Dan sedangkan lu.
Lo gak tau apa-apa.
Tadi Elsa ngasih tahu aku.
Kalau Mas Nino sekarang lagi jalan mau ke Hexagonal.
Mau tes rambutnya Reina.
Tes rambut Rena.
Bener kan perasaan aku, Mas?
Ternyata ikat rambutnya Rena yang lama itu.
Diambil sama dia.
Buat dicek rambutnya.
Makanya dia kasih.
Ngasih ikat rambut yang baru.
Kita cegah sekarang ya.
Yaudah, yaudah. Kamu tenang ya.
Enggak, kita harus ke sana ya.
Iya, pelan pelan, pelan pelan, pelan pelan, pelan pelan.
Bentar, saya telepon ini dulu.
Mas, kamu cepetan dong, Mas.
Ren, tolong kamu ke kantor polisi.
Buat laporan atas hilangnya Sumarno ya.
Terus habis itu kamu tolong cek rumah sakit.
Sekitaran sini ya.
Coba tolong cari Sumarno di rumah sakit.
Siapa tahu Sumarno kecelakaan atau misalkan dia sakit.
Oke, terima kasih Ren.
Iya tenang, kamu tenang.
Udah masuk ayo.
Aku akan tetap bantu Al dan Andin mencari kebenaran.
Aku akan bantu mereka, Ma.
Sampai terungkap semua.
Dia harus tanggung jawab.
Aku nggak bisa membiarkan ini berlarut-larut.
Aku nggak boleh.
Aku harus ketemu langsung sama Elsa.
Aku ke rumah dulu taruh barang, baru ke rumah Elsa.
Terima kasih ya, saya boleh nginep di sini sebentar.
Maaf kalau merepotkan.
Pak Surya, sama-sama, sama sekali tidak merepotkan.
Kita semua di sini senang Pak Surya.
Menginap di rumah kami.
sering sering ya pak
Rena pasti juga akan happy kalau ada opanya di sini.
Tolong jaga Rena baik-baik.
Ya Om, pasti Om.
Opa pamit dulu ya.
Datang lagi ya, Opa.
Oh, ayo sana salim dulu dong, salim peluk opanya.
Cucu opa yang cantik sekali.
Belajar yang rajin ya, sayang.
Aku sekolah dulu ya, Pak.
Kalau gitu kami pamit duluan ya, Pak Surya.
Maaf, dengan Pak Surya?
boleh saya bawa
Uya, saya duluan ya.
Wabarakatuh. Hati-hati di jalan, Pak.
Ya, makasih Bu ya.
Semoga petugas yang memperbolehkan aku untuk melakukan tes DNA Rena.
Saya mau melakukan tes DNA.
Baik, Pak. Silakan isi form terlebih dahulu ya, Pak.
Semua harus diisi ya, Pak. Tidak boleh ada yang kosong.
Di sana juga ada persyaratannya ya Pak.
Mbak, saya udah isi formulirnya.
Ini sekalian saya sertakan sampelnya.
Tes DNA parental ya, Pak?
Anaknya belum bisa ke sini, tapi saya udah sertakan sampelnya.
Harus ikut, Pak. Dibawa saja anaknya ke sini ya.
Apa nggak bisa dibikin pengecualian?
Tidak bisa, Pak. Kode etik dari tes DNA parental adalah.
Harus membawa orang tua dan anak yang bersangkutan.
dia bukan orang tuanya
Dia.
Bukan orang tuanya.

tidak bisa pak tidak bisa pak
Anda masih belum menyerah.